Peresmian dilakukan oleh Gubernur BI Peri Warjiyo dan Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Terus kan kayak kalau setiap kali nonton Koko tanding kan angkatan Koko kan Kak Firdan.
Jadi pokoknya setiap malam kalau lagi lapar pasti belinya martabak.
Ini yang dengan hasil MBTI yang tertentu.
Memang sekarang terjadi pembagian yang masif, Mbak, hari ini.
Setelah pembatasan sosial mulai dilonggarkan pemerintah,
Ya, bekas bangunan gedung sekolah dulu.
Ini udah lo ulang-ulang gila setiap episode.
Namun dikarenakan mayoritas orang memiliki alergi kacang, kini sudah jarang digunakan.
Nah, itu kendalanya mungkin apa gimana ya? Terusnya kan ada. Heeh.
Agar tidak lagi dianggap memakan lahan hutan.
That's unique to us. It's an industry-wide and a global.
Mas Ganjar, masalahnya paslon Anda kan menganggap bahwa kecurangan ini TSM dilakukan oleh pasangan lawan ya.
Kita flashback ya bahwa awalnya itu kan Mas Ganjar memang di endorse oleh Pak Jokowi.
Itu satu rumus alam saja yang biasa gitu.
Tadi di ruang sidang datang, foto, kita salaman, ketemu. Ya, foto-foto ya sempet ya.
Ada yang datang, ada yang pergi, dan itu biasa.
Challenge-nya tuh di situ. Iya bener ya. Maksudnya.
Beberapa hari terakhir nilai tukar rupiah terhadap dolar terus melemah.
Karena kayak apa ya, kalau sampai sekarang sih ngerasa mainnya susah sih buat balik.
Apakah mau mewakilin rakyat kecil?
Rumah berjalan ini juga dilengkapi dengan awning kanopi atau tenda gulung.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan menyatakan.
Anda bicara utusan berarti sudah dapat informasi.
Taman Wisata Laut Maumere.
Ada salah satu rencana pemerintah untuk memutihkan lahan perkebunan sawit.
Baterai mobil listrik pertama di kita.
Media transplantasi ini memiliki beberapa bentuk, di antaranya bentuk lingkaran seperti donat dan pohon yang bercabang.
Dan bisa bermanfaat bagi banyak orang.
Kini masyarakat dapat menukarkan uang kertas baru dengan mengakses aplikasi pintar.bi.go.id.
Gugur atau tewas di medan perang.
Dia harus didiamkan dulu kurang lebih sekitar 10-15 menit.
Untuk pengerjaan pesanan keluarga presiden.
Kemudian nilai tukar dolar lebih tinggi daripada pound sterling.
Tapi ya mungkin ibu ya suka titip.
Nah, kita pada awalnya berpikiran bahwa pajak itu seharusnya tidak lebih dari
You'd hope in a country like in Australia.
Iya dong. Kita saya kira mesti berjiwa besar.
Ini kan kalau gue lihat kan.
Kalau kurang unggul di pilpres itu langsung down loh, lama loh.
Kita mungkin ya 3 triliun GDP kita.
Tapi sebetulnya dasar sejarah mereka dibangun.
Apakah harga hotel juga menjadi komponen harga terbesar yang bisa menaikkan biaya paket umroh, Pak?
Seluruh pesanan telah selesai dikerjakan.
Berbagai menu nasi khas Sunda ini dijamin membuat makan siang Anda semakin menarik.
Sekarang kalau mesin kan tidak bisa.
Lebih keras dari saya mendidik murid-murid anggota Tarung Derajat.
Dari aku udah gak ada sih.
Karena beliau presiden di mana saya bekerja.
Itu sebenarnya ukuran-ukuran yang muncul.
Nah, artinya ketika kita misalkan sudah lama di perusahaan tersebut.
Dipatok mulai dari harga Rp80.000.
Terus mereka nyaranin untuk jualan lah gitu, jualanlah si nasi liwet ini.
Hingga mengakibatkan satu santri lainnya meninggal dunia pada Agustus 2020.
Biro perjalanan sudah harus dari sekarang melakukan reservasi.
Keren banget ya ada wastafel.
Saya rapat kemarin menyangkut masalah apa tuh, apa?
Seiring berjalannya waktu dan juga bencana tsunami yang menimpa Flores pada
Baik, Bu Dina, terakhir Presiden Jokowi juga mengimbau ini adalah LRT pertama, keselamatan masyarakat utama sebelum dioperasikan secara komersial.
Kali ini beberapa kebutuhan pokok akan dikirim ke pulau-pulau di Maluku.
Udah kali, cuma gajinya aja nggak pas.
Yang beliau-beliau majelis hakim yang mulia ini menunjukkan.
Lebih bagus ada bansos ribut dikit ya udah.
Seperti lapangan bola voli, bola basket, juga jogging track, dan lain sebagainya.
Dalam sehari, pengusaha martabak di tempat ini menghabiskan puluhan kilogram daging sapi dan daging ayam.
Maka, penting sekali kami menghadiri ini.
Kalau mendengar dari debat capres-cawapres yang sudah disampaikan oleh Pak Prabowo dan Mas Gibran,
Dari proses itu setelah diakui, nah baru kita masuk tahun 2000.
Diberikan surat sebagai perkebunan sawit resmi sehingga status hukumnya menjadi jelas.
4 tahun loh, baru kita mulai jalan.
Seperti yang saya lakukan.
Nah, kami berharap segera akan duduk bersama Kementerian Agama.
Tapi juga semua kegiatan masyarakat yang berlangsung di Kota Balige ini selama
Seorang Luhut Binsar Panjaitan yang sering dipanggil Lord bisa sakit ternyata.
Ya saya ya dari mulai.
Untuk reflect satu tahun sepanjang ini sudah seperti apa.
Lu berarti mulai start basket SMP ya?
Apa saja kejayaan yang telah kami cipta di Malaysia ke Indonesia.
Saya tanya di kantor saya ada Pak Lambok.
Terus apa bisa lu kontak kontakan?
شيء بالأول لسه الأطفال ما يعني مش ماخذين على هذا الوضع.
Media terumbu karang yang sudah selesai dibentuk harus dijemur di bawah matahari agar cepat kering.
Dengan pengawasan dan pendampingan orang tua.
Tapi penggemarnya pasti ada.
Kalau kita bicara kebijakan fiskal,
Ya Pak Prof Yusril bilang nggak ada yang salah itu Pak Luhut.
Seperti saya kemarin sakit ya langsung.
Kalau kita kontestasi, Mbak, yang kita pikirkan memang kita dua.
Lain dari hilirisasi industrinya.
Hal itu dilakukan guna mengurangi kemacetan karena banyak wisatawan yang akan datang.
Sosoknya gitu loh. Kalau di UMN.
Baik, ini kita masih nantikan ya bagaimana dinamika nanti ketika rapat makan siang gratis dibahas nanti pada saat setelah pelantikannya.
Langsung ke Zion kan, langsung pengen Zion, Zion, Zion.
Terusnya guanya kayak.
Tanah, kenceng dan nyegrek.
Ya kenapa kita sih intelektual ini?
Namun karena ada kebutuhan tersebut, ya saya harus membelinya.
Jangan hanya pertumbuhannya tidak berkualitas, Mas.
Arman Helmi Galuh Prestisa, Jakarta.
Saya harus sebutkan bahwa anggaran bansos 2024 itu beda tipis.
Dan saya datangi Pak Yusril ini duduk di sini dia sama saya.
Bangun di Indonesia. Itu minta.
Kita melihat bahwa yang namanya pajak hiburan itu mulai dari 40% sampai 75% ya.
Secara keseluruhan, bangunan Masjid Mbah Wali Kayu diikat tali serabut.
Per tanggal 23 April dengan segala fluktuasinya.
Namun lebih kepada mempertahankan ketahanan diri.
Pilihan nasi timbelnya ada dua, yaitu nasi merah dan putih.
Ya, kenapa dia tidak mau melanjutkan program?
Itu biasanya nanti dari tim HRD.
Kira sih udah cari info tentang.
Jam di tangan menunjukkan pukul 2 siang, tapi pesanan sudah berdatangan.
Pak, Bapak tuh kenapa sih?
Padahal saat pandemi, kebutuhan darah sangat besar untuk kepentingan pengobatan.
Mesinnya mati, komunikasi mati.
Adidas Kobe-nya yang seri mobil Audi.
Beneran bro. Perih bro.
Jadi masyarakat juga ada kegalauan, kegelisahan itu.
Also has released some figures around the estimated
Hanya ya rasa puas ada.
Dan Dirut BNI tentu saja sudah punya pengalaman di bidang perbankan.
Untuk memperkuat hubungan perdagangan dengan Indonesia dan peluang lainnya.
Ketika terjadi dinamika siapa capresnya PDI Perjuangan.
Usianya itu dari anak umur 4 tahun.
Dengan pertumbuhan hidup yang proses hidup maksudnya yang dilalui dengan keras gitu ya.
Seperti lepuh ringan pada celah kuku.
Secara keseluruhan pekerjaan telah rampung 99%.
Bisa tadi jadi pupuk organik.
Merasa terkagum-kagum karena penyangga-penyangga yang empat ini sebetulnya tidak ada paku sama sekali.
Apa Mbak? 600.
Seolah-olah mengikuti kemauan perusahaan.
Ngobrol-ngobrol udah akhirnya gue udah keterima, dia udah keterima.
Karena sifat dari penyelenggara pelayanan.
Harus sesuaiin sistem dia atau gimana?
Anda meyakini ya bahwa MK akan bisa mengabulkan itu?
Kan kecintanya pada republik ini kan dia ikut membuat landasan ini.
Tentara, beras, dan kepercayaan.
Tentu pendapatan negaranya juga akan meningkat.
Pak, kalau bisa kami daripada tinggal nganggur di sini.
Soalnya memang Mr. Kim lebih kayak dia mau banyak yang lebih muda kali ya.
Ya memang mungkin saya ya apa ya, ya overload ya semua ya.
Dan juga ini juga bagian dari tradisi ya.
Mas Yuda, yaitu tentang.
Apakah wajar ya pajak itu mulai dari 40%?
Selain dengan Owen dan Delane Usain, pendengar,
Bahkan alot ketika digigit.
Dan implementasi terhadap investasi di IKN.
Salah satu amalan yang dinanti adalah menunaikan salat tarawih berjemaah di masjid.
Terima kasih banyak Pak Wisnuwardana sudah bergabung malam hari ini.
Terhadap 7 komisioner KPU karena pelanggaran etik.
Jadi kalau misalnya bisa dikatakan, apakah menurut Anda, hitungan secara teknis sekali lagi, kapal ini masih bisa ditemukan dalam keadaan utuh?
Jika ada perubahan akomodasi tidak sesuai komitmen awal perlu disampaikan dari awal.
Masukkan bawang merah dan bawang putih yang telah dihaluskan.
Yang memberikan sanksi pelanggaran etik kepada Ketua MK Anwar Usman.
Harus diberinya dengan langkah-langkah strategis taktis.
Di balik kelezatan dan gurihnya sepotong.
Dan saya tidak pernah ragu mengenai konsistensinya dia.
Saya yang ngempleknya begini nggak kelar-kelar.
Kurang lebih sekitar 28 sampai 30 billion.
Katanya sih daun bawang, bawang putih, dan juga jahe.
Kendornya semangat ibadah di pertengahan Ramadan biasanya terjadi karena kurang memahami esensi Ramadan. Terakhir sedikit. Zaman sekarang.
Beda sama yang tahu dari awal tuh.
Jadi antara hidup mati itu tipis kok.
Itu hanya hotel saja, restoran saja, atraksi saja.
Ya, sebetulnya telah memberikan warning dari awal.
Ya mungkin karena ini adalah satu peninggalan seorang wali Allah.
Kalau tidak diberinya dengan stabilitas yang baik.
Saya betul-betul melihat ini murni kepentingan nasional.
Tiga nanti dari pemerintah.
Jadi nggak nyindir siapa-siapa ya tadi fotonya sama Mas Rudi ya?
Jadi.
Prabowo di masa yang akan datang jika terpilih menjadi presiden?
Tadi disampaikan oleh salah satu lawyer muda perempuan kita.
investasi seribu dua ratus triliun di tahun dua ribu dua puluh dua
Dibikin anu sama presiden seperti dana desa.
Ini agak-agak bukan dirty word sih.
Salah satunya adalah karena kebun-kebun sawit terutama di Kalimantan dan Sumatera.
Of geopolitical tensions globally post.
Sayangnya, gempa dengan kekuatan 7,5 magnitudo yang disertai dengan tsunami.
Lebih ke miskomunikasi sih. Kan kita.
Sangkut pautnya dengan First Nation atau orang pribumi.
Tapi habis itu lama-lama berani sendiri.
Maka kalau kita bisa mengambil 5 hakim yang punya integritas.
Tapi apakah terus bisa langsung naik pada level
Pada 2022, Pemprov DKI Jakarta berencana menambah 195 km jalur sepeda baru di 20 wilayah Jakarta.
Sehingga kita buat ada bentuk yang di bawah ini sebagai dasar sehingga di saat kita letakkan di
Harus bawanya hati-hati karena memang di bawahnya banyak air, cukup licin.
Begitu, karena kita sebenarnya sudah punya undang-undang apa?
Jadi kelihatan mana yang bertahan ketika kita berada dalam kondisi terpuruk gitu.
Enggak, ini pernyataan Opung yang kita ambil dari semua.
Jadi kalau soal komunikasi, saya yakin Ibu bisa terbuka.
Tadi kan sudah saya katakan, Mbak, bahwa kapal ini didesain sekarang itu tidak lebih dari 200 meter.
Berikut tips menjaga kesehatan kulit saat polusi udara terjadi.
Apakah Vincent Manahem ini saat SMA jago, coach? Iya. Atau gimana?
Dan sumber-sumber penerimaan selama ini yang menjadi backbone adalah pajak.
Ke Ciledug untuk mengetahui proses panjang.
Kredibilitas MK sedang berada di titik nadir.
Itu pas itu gue nangis kan di rumah gitu. Istri gue ke depan gitu.
Daerah seperti Kuningan, Indramayu, dan Majalengka. Harga kacang kedelai yang terus naik menjadi tantangan dalam.
Karena data historis menunjukkan 10 tahun terakhir.
Nah, dalam arahan kami pun jelas kami harapkan terbangun komunikasi aktif baik dari penyelenggara terhadap jamaahnya.
Grup Mugi Rahayu aktif di Bendigo.
Harus ada program-program yang memang menarik ya untuk dikeluarkan oleh pemerintah agar investor itu bisa masuk.
Saya ini manusia politik seperti yang Anda tanyakan.
Tapi puji Tuhan juga ya.
Jadi sebenarnya saya tidak akan mengatakan.
Karena kan partai juga beberapa melakukan gugatan ya.
Namun jika saya ingin membeli dolar, itu rate-nya adalah di 16.000.
Sempet kayak marah marah.
Nah, sementara pemerintah ingin meningkatkan pendapatan dari sektor pajak yang selalu melulu pajak, Mas.
Nanti itu akan disusun protokol kesehatannya.
Nah, waktu itu main sama ini, main sama Suhandi. Tahu kan Suhandi yang anak Batam tuh?
Jelang pemilu 2024 di CNN Indonesia TV dan juga di website cnnindonesia.com.
Modifikasi yang dilakukan Bimo mempertimbangkan kebutuhan setiap fasilitas yang ada.
Enggak, ini benar apa enggak yang saya sebutkan tadi?
Saudi Zulkifli Hasan memaparkan pentingnya negara ini sebagai mitra dagang bagi Indonesia di kawasan Timur Tengah.
Harusnya sih harusnya diterima lah Kak Agung gimana sih.
Tapi juga I used to play cello, tapi sekarang udah nggak terlalu main lagi sih.
Tapi sampai hari ini kita nggak melihat.
Salah satunya tuh bentuk kekhawatiran.
Tak hanya mengibarkan bendera merah putih, bersama satu Spiderman lagi mereka melanjutkan aksi bersih.
Serta rasa gurih dan sedikit asin.
Nanti kalau saya ketemu dengan kawan-kawan yang ada di sana bagaimana?
Ya takutnya luarnya matang, dalamnya belum kan.
dengan melakukan perkebunan sawit yang sebelumnya berupa hutan dan diberikan surat yang sebelumnya berupa hutan
Nah, karena kemudian ada catatan asumsi bahwa ini tidak fair.
Tapi mungkin secara intensnya the past 3 months.
Sangat membutuhkan gotong royong untuk semangat bagaimana kembali bangkit dalam situasi.
1997, Tarung Derajat pun diakui sebagai anggota KONI.
Kalau dia bisa memberikan pengasuhan sesuai dengan psikologi perkembangan.
Setelah tahu digoreng seperti ini,
Ya, mie instan memang digemari oleh masyarakat khususnya di Indonesia.
Salah satunya Pelabuhan Kalimas, pelabuhan rakyat yang penuh cerita humanis para pelakunya.
Cara memukul, cara mengelak, cara membanting, atau cara menghindar ya, atau cara mematahkan serangan orang.
Antara memisahkan sari tahu ya Mas ya.
Masjid ini diyakini merupakan masjid tertua di wilayah Garut, Jawa Barat.
Si Marhen yang butuh bantuan ini, Pak.
Karena memang dia udah dikasih lapisan luar lagi.
Jadi tidak ada negara mana pun yang sempurna.
Yaitu Australia, Afrika Selatan, Amerika Serikat, Arab Saudi, India, Inggris, Kanada, Korea, Korea Selatan.
Alasannya apa menurut Mbak Victoria?
Saya melihat pasaran di Indonesia ini.
Saya melihat bahwa pemerintah Pak Prabowo dan Mas Gibran ini akan melanjutkan ya.
Pasta cair kacang kedelai akan disaring.
Inspiring banget gitu. Jadi si Kobe ini ya apa ya, role model juga lah, Sen.
Mendesain itu tidak sama dengan menghitung.
Kan lu yang bilang tadi barusan.
Yang menitipkan anaknya untuk dilatih oleh saya.
Inilah momentum untuk mengembalikan marwah itu.
Nah, ini dia proses tahunya sudah mulai menggumpal ya Pak ya.
Dalam artiannya jembatan ini sudah aman untuk dioperasikan. Demikian.
Termasuk pada dunia usaha.
Jadi kemarin habis treatment, ini lagi beruntusan banget di daerah rahang.
Tapi memang ada juga yang namanya trombosit.
Pemerintah resmi memperpanjang pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat level 2 hingga 4.
Mbak, kalau semua sudah berjalan kan TSM.
Itu benar-benar langsung gue setiap Sakit sih.
Masyarakat Australia yang mulai.
Kalau dari dasar hukum juga agak problematik.
Dan dia itu membuat keputusan yang tidak bisa digugat, final dan mengikat gitu.
Tiap malam mungkin hampir pulang kerja, paling kalau lapar ya masaknya mie instan, belinya mie instan.
Karena the stigma biasanya musik klasik is for old people, it's boring.
Sebetulnya masih pengen istirahat katanya.
Abraham Damar Grahita adalah pemain terbaik di Indonesia saat ini.
Atau bekas-bekas menteri yang sudah berhenti, tanya dirimu gitu loh.
Bilang terima kasih juga nggak cukup ya.
Di sini saya tidak akan mengatakan apa-apa, hanya saya menerima pengakuan dari mereka-mereka bahwa apa yang kita kerjakan ini sudah sangat baik.
Kami tidak mau mencampur adukkan.
Seratusan pelajar di Balige sedang berlatih mengikuti koreografi.
Jadi kita keluarnya itu satu bahasa.
Tapi dengan catatan harus terbatas pada komunitas.
Jadi ekonomi global itu menjadi tidak pasti.
Polusi memang tidak bisa dianggap remeh.
Kan fungsinya itu kan sudah dibagi habis.
Bahwa hilirisasi adalah sebagai bagian.
Ya itu kesempatan main, terus ketiga fasilitas sih, fasilitas.
Komunitas basket gitu. Tapi ada kelompok umurnya.
Kampusnya Pak Jokowi itu gimana?
Salah satu negara yang akan diperkuat kerjasamanya adalah Arab Saudi.
Kak Agung hampir masuk IBL gitu-gitu kan.
Mungkin 50% atau mungkin 30.
Berjalan. Tapi kalau mobil.
Alhamdulillah ada panggilan untuk berkunjung ke Baitullah, Mbak, dalam waktu dekat ini.
Padahal karena alasannya dia tidak memiliki badan hukum di Indonesia.
Kamu gitu ya, saya akan sangat keras mendidik kamu.
Ditekan 80 bar itu akan rusak, pecah, retak, dan seterusnya.
Kebetulan wajah mudah jerawatan, jadi karena polusi yang luar biasa.
Tapi kalau mau yang kacangnya agak-agak crunchy,
Dalam satu tahun ini warganya ini inisiatif untuk memasang filter ataupun jaring.
Khasnya dia mentah semua ya bang ya, dia nggak dimasak, itu khasnya.
Melaporkan untuk SBS Audio.
Karena kamu yang mengulik semua lagu. Apakah kamu juga yang memilih lagu-lagunya atau gimana?
Kita berharap semuanya bisa mengantisipasi lebih awal.
Nah, merasakan megahnya kota Jakarta sekarang juga bisa dinikmati dengan cara menggunakan sepeda buat keliling kota nih.
Kacang kedelai yang sudah melewati proses penggilingan akan bertekstur kental dan berwarna putih.
Sementara tahu sumedang isi dipotong 121 buah.
Terhadap cause-cause atau terhadap tujuan-tujuan besar.
Kan Falcon kan apa banyak anak Esa Unggul tuh yang main di situ kan.
Itu semua kita fasilitasi untuk kegiatan.
Hanya kalau saya boleh bertanya kepada masyarakat,
Dan tentunya kita sekarang sudah episode ke-20.
Jadi mungkin saya yang pertama itu membantu Pak Jodi Firmansyah di Jembatan Semanggi yang di atasnya lagi itu.
Ada konsekuensi ke depan.
Motor listrik, BUMN boleh, siapa pun.
Ada kudapan yang juga menjadi ciri khas.
Kejuaraan nasional tarung derajat pun rutin digelar.
Soalnya dulu waktu dipegang sama sang guru katanya.
Demi membangkitkan perasaan nasionalisme.
Dalam bentuk daging segar.
Sebagian warga Wuring mulai beralih dari rumah panggung ke rumah batu.
Sementara kasus kekerasan fisik di Pondok Modern Darussalam Gontor Ponorogo yang dilakukan santri.
Dalam sehari, produsen tahu gejrot dapat memproduksi lebih dari 30.000 potong tahu gejrot yang dikirim ke berbagai
Tapi detailnya saya tidak bisa menjelaskan, Mas.
Tak terasa kita sudah menjalani 2 pekan berpuasa di bulan suci Ramadan.
Memang ada dua pandangan yang berbeda ya, Bung ya.
Saya pun diajak untuk menikmati ikan segar hasil tangkapan nelayan Kojadoi.
Terus nggak bisa jauh-jauh dari yang saya suka kan hobinya, ya udahlah.
Aku kan ini brand ambassador Yontrap waktu itu.
Memang ada suasana kebatinan yang berbeda dan saya bisa paham.
Mama nggak, Mama lebih tua dari Cicing Cing.
Ciptakan sendiri yang cocok untuk diri saya.
Dan juga konsep dari.
Iya, 16 18 kayak Kejurda, kemarin Popda yang sama Cimarlin.
Olahraga juga kayak kita itu enak karena udah terbiasa.
Nggak terlalu babak belur, nggak apa.
Kondisi juga udah gak memungkinkan ya kelihatannya ya. Untuk Iya.
Nah, memang tidak banyak orang yang bersedia untuk melakukan.
Atau setara 24 triliun rupiah atau naik 18%.
Lu dari SMP udah juara JRBL.
Saya juga sempat berbincang dengan pemain klarinet anak kelas 10, Emily Santoso.
Para pekerja masih melakukan sejumlah pekerjaan finishing di venue utama kejuaraan dunia perahu motor Formula 1 atau F1 Powerboat di kawasan Pelabuhan Mulia Raja Napitupulu.
Padahal kan ini tidak diprioritaskan bagi kendaraan bermotor.
Saya belum yakin, Mas Heranov.
Dan masakan instan seperti ini idealnya dibuat sepraktis mungkin agar masyarakat dapat memasaknya secara mandiri.
Insya Allah karena Mas sudah datang.
Jadi candaan kemarin di medsos itu, ini ada SPBU nih, dipasang alat nih, ternyata keluarannya keliru gitu kan.
Kemudian tiap badan-badan jembatan itu dimonitor.
Penunjukan Komjen Ahmad Dofiri sebagai Kabaintelkam menggantikan Paulus Waterpauw.
Bahwa dalam melakukan penuntutan, penuntut umum diwajibkan untuk melakukan pembuktian berdasarkan pasal 183 Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
Ada dua jenis tahu yang dijual di tempat ini.
Karena udah ketarik-ketarik semua.
Ternyata kalau disambungkan dengan MMA.
Sampai ke bawah itu tidak ada sama sekali paku-paku.
Katakanlah sejak abad ke-13 barangkali.
Tapi menghilangkan konsumen dan mematikan investasi.
Nah, sementara tes ini kan memungkinkan untuk berubah hasilnya.
Ini kan saya lihat ada mantan menteri, begitu dia nggak menteri, ribut.
Karena untuk mengelola darah itu tidak boleh rumah sakit swasta.
Kira-kira ini terakhir nih Pak, kira-kira ini.
Harus ya shooter shoot. Dia bagusnya gitu.
Hanya membutuhkan waktu 15 menit, ikan-ikan ini pun siap disantap.
Dari momen itu kan ada, ya gimana ya, ada musibah lah ya.
Jadi, tapi karena anak buah lihat, oh komandan ini kuat, komandan ini berani, komandan ini sayang sama anak buah.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Toba, Sumatera Utara.
Jangan semua ditumpukan pada Pak Jokowi.
Seperti fuyung hai, nasi goreng, capcay, dan juga mie goreng.
Dari secara konsernya ini memilih yang apa?
Simple tuh. Udah deh. Siapa yang bisa melakukan itu? Bongkar yuk.
Kedelai harus dicuci bersih untuk mendapatkan kesempurnaan tekstur dan kelembutan khas tahu Sumedang.
Tapi bila mendapatkan asupan yang tepat saat sahur dan berbuka,
Apakah masih bisa disebut sebagai bahasa universal?
Kalau guru besar itu harus membuat ketenangan.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast.
Oke, kita tunggu nanti, Pung.
Negara-negara tujuan investasi.
Fever kan ke sana, aku disuruh ikut datang, suruh gabung, nginep di hotel.
Oke. Nah, ini untuk membuat medianya ini kokoh, kita harus memasukkan batu-batu kerikil ini agar seperti menjadi pemberat seperti
Ini terlihat dari warna debu yang berwarna hitam ini.
Peningkatan investasi berkelanjutan untuk pemulihan ekonomi global.
Populasi Indonesia itu adalah produktif.
Kalau piano iya, train classically dari awal.
Jadi nggak capek banget kan kalau pelajar olahraga.
Total investasi di IKN itu kan berdasarkan kurs yang naik kan kurang.
Investor itu kan membutuhkan minimal empat hal.
Cuman dia mikir gue marahin dia.
Zamannya ini si Basketball Daily Dose.
Atau misalnya kalau kurang pemain, Robi Arianto bisa dimasukin.
Dari perusakan hutan yang dijadikan kebun sawit.
Karena kita bicara politik di rumahnya Opung ya.
Proses perebusan kacang kedelai berlangsung sekitar 10 menit.
Itu mengatakan bahwa kecenderungan ekonomi global itu gelap.
Jadi ya itulah bagusnya shooter tuh.
Karena ketutupan daun bawang.
Dan tahu khas Sukabumi versi original sudah bisa dijual.
Ini selain dapur ada apa lagi nih Pak Ceni?
Ya kalau di masjid pada umumnya begitu, rata-rata begitu.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan
Akibat pemboman Israel di Palestina.
Juga bisa berpengaruh pada menurunnya semangat beribadah.
Baik dalam posisi perizinan maupun insentif.
Kemudian yang terakhir adalah proteksi.
Dan orang kan banyak yang berharap tidak berhasil gitu ya.
Dan tinggal melahirkan kebaikan-kebaikan hidup.
Jadi gue ikut mereka sih, ikut mereka latihan basket. Pertamanya taunya itu, kenal basket tuh di situ pertamanya.
Bukan hanya makan siang gratis dan pembagian susu gratis.
Dan di samping memang tidak bisa reservasi.
Dan kita pertama yang membangun ekosistem yang
Hanya orang-orang yang tidak percaya dirilah.
Dalam perjalanannya mengembangkan tarung derajat selama 50 tahun,
Itu ada saya minta bantuan ke kabupaten untuk operasi hama babi di sini.
Pekerja lain sibuk melayani pembeli.
Apa emang itu cuman Kak Agung sekali untuk ajak?
Ya kalau secara realitanya sih emang kayak begitu sih, Mbak.
Meski berbeda pendekatan dalam urusan tarung derajat,
Teman-teman dari penasihat hukum menyampaikan.
Indonesia menempati urutan kedua sebagai negara pengkonsumsi mie instan tertinggi setelah Tiongkok.
Yang nantinya ujung-ujungnya kenaikan utang.
Relawan di Khan Yunis, Gaza bekerja dengan anak-anak yang mengalami trauma.
Tetapi ini memang yang paling panjang kalau di LRT Kuningan ini.
Mbak, banyak partai yang waktu itu, bukan banyak sih.
Kamu tanya deh, kenapa pakai warna itu?
Iya, iya. Itu tapi udah nggak ngajar ya, maksudnya udah nggak jam ngajar, udah menyelesaikan kewajiban mengajarnya. Iya, iya. Ah. Jadi.
Ada inovasi mie goreng ya yang terus berkembang ya.
Fernando Diagung Mujiarto.
Tidak bisa terkena dengan langsung dengan sinar matahari juga.
Penciptaan lapangan pekerjaan yang berkualitas.
Dilewati tiba-tiba, bener aja dia umurnya lewat juga. Oh, kalau
FDI ini harus kita patut bersyukur.
Selanjutnya, hindari bergosip, berkata kotor, atau marah-marah yang bisa mengurangi pahala puasa.
Dan itu fungsi pemerintah dalam melakukan pengawasan itu.
Payments at the Henderson poverty line, and then we need to have a modern measure of poverty so that we know what it actually costs for people to get by, and then we need to make sure it's set there and make sure that nobody is without ever again.
Kenapa nggak di Jakarta, kan Bapak dibutuhin juga.
Karena selama 10 tahun terakhir ini ya, kita tahu juga Pak Prabowo juga menjadi salah satu menteri dalam kabinet Pak Presiden Jokowi ya.
Kini, 30 tahun setelah gempa,
Akhirnya setelah live bareng kita bisa nanya-nanya yang lebih dalam nih, Bu. Nih.
Bawa-bawain. Ngomong-ngomong, berarti kalau pas di UMN, pas saya udah keluar ya, Sen?
Operasinya di Filipina sih dua kali.
Ya, artinya membawa kepada apa arah yang menurut kita ya.
Dulu tuh masih ada tidur siang jir.
Memiliki patriotisme yang masa lalu yang cukup kuat.
Saya selalu berpikir, pendengar, bahwa untuk bisa menguasai satu alat musik,
Gak ada di sono cowok cewek.
Atau bekerja dari rumah terhadap 50% aparatur sipil negara.
Dikatakan bahwa ini adalah komponen terbesar.
Gue tuh tinggal berangkat, udah tinggal masuk tol, udah pengen masuk tol.
Harus dia yang untung dan kita setengah untung?
Yang betul-betul bisa dari yang skala UMKM bisa menjadi hebat ya.
Ini mengacu ke Pak Basuki Cahayapurnama.
Baik, Pak Maulana Yusran, terima kasih untuk perbincangannya.
Dapat menjaga kulit Anda tetap sehat dan terhindar dari efek buruk polusi udara.
Cuman yang warna biru ular gitu kalo gak salah lagi ngelatih, itu keren banget.
Saya tanya di mana sih Pak Bansos nggak ada dibagikan seperti gini.
Terpilihnya negara Malaysia berkolaborasi dengan pengusaha UMKM Indonesia. Yang boleh dilakukan dan yang boleh dilakukan.
Yang harus kita juga menjadi perenungan bersama.
Ingat, jangan pelit daging ya, agar martabaknya semakin gurih dan lezat.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Artinya orang melamar kerja di awal-awal untuk membangun dirinya.

Kenapa iparnya Pak Jokowi sekaligus ketua MK dicopot?
Serangan COVID-19 antara pertengahan 2020 hingga menjelang akhir
Kalau PDI Perjuangan sikapnya sampai hari ini masih loh.
Nah, biasanya ini ampasnya itu tidak digunakan ya, Mas ya?
Maumere memiliki potensi perikanan dan kelautan yang bernilai ekonomis tinggi.
Gue itu jujur nih, gue tau, maksudnya pengen nelusurin si Mamba ini, si Kobe ini.
Sama Ricky untuk yang masa depan gue.
Soalnya gini, Chan, kemarin kan gue nge-stalk IG-nya sini kita nih buat lagi cari-cari bahan ya.
Dengan biaya yang direferensikan oleh Kementerian Agama.
Anak-anak mereka sudah dikenalkan dengan dunia bisnis.
Anda meyakini bahwa Mbak Puan akan setuju nantinya?
Rasanya masih rasa kaldu ayam.
Baik, ini menarik ya kalau kita bahas soal makan siang gratis yang sudah masuk dalam pembahasan sidang kabinet.
Gue mah turunin berat badan dulu aja baru gue nyari. Iya. Kalau
Nah, ini dia nih yang bikin penasaran nih.
Hingga kini kapal-kapal tradisional masih beroperasi untuk menjangkau pelabuhan rakyat dan pulau-pulau kecil.
Jadi kan yang Mamba itu.
Jadi selama ini hampir mayoritas biro travel melakukan stress booking sedari awal.
Puncak-puncaknya kemarin di akhir Desember sampai awal pekan Januari ini.
Kak Agung, tapi gue penasaran nih. Parah.
Dan saya baca dari pemerintahan.
Itu tadi yang saya tidak bisa komentar atas komentar.
Mainnya, cara mainnya segala macem kan.
Kalau misalnya dari awal itu penuh ya, tapi kalau ke sini karena ada yang beraktivitas di luar mungkin.
Meningkat 4,8% dari hasil terakhirnya.
Zaman pemerintah yang lalu sebelum Jokowi ini.
Ya kalau kena lagi aku fix gak mau basket lagi.
Mereka mengaku disatukan lewat kecintaan akan musik klasik.
PMA nya itu kurang lebih sekitar 50.
Kita keruk dibikin jalanan dari hotel ke gor langsung, buset. Buset.
Hingga di tahun 2000 resmi dipertandingkan di PON.
Sebanyak 25 provinsi di tanah air telah memiliki pusat pelatihan.
Ini bukan ledakan, tapi ada retakan.
Orang Siga mengatakan mereka.
Kemudian ada persyaratan lain lagi nggak, Pak Tok?
Akan tetap hidup ini kan perjuangan.
Dan di jembatan ini saya mengalami hal tersebut.
Pokoknya siapa yang mau datang ya silakan.
Pertama, hewan kurban harus hewan ternak.
Kita Popnas rekor kita kan, bener nggak?
Nggak dapat apa-apa, maksudnya dana gitu.
Tambahkan telur, gula, garam, dan tentu baking soda untuk membuat adonan mengembang dan semakin renyah ketika digoreng.
Setelah pemilu gimana Mas hubungannya sama Pak Jokowi?
Soalnya gue kira Yuda cuma kayak ngejelasin gitu doang.
Umat Islam yang melaksanakan kurban tidak harus menyembelih sendiri.
Dan dimulai dari porsi kecil agar lambung tidak kaget setelah seharian berpuasa.
Kalau dipotong sekarang ya blar.
Maksudnya ya di approach dulu lah ke anaknya.
Namun juga keras dan konsisten dalam menjalankan aturan.
Tapi keputusan ada di Ibu Ketua Umum.
Yang harusnya dibagikan 6 bulan, kemudian dirapel menjadi satu bulan.
Lu juga pasti kan waktu udah lu fokus di basket pasti ada target lah ya.
Berasal dari polusi udara. Lantas, apa solusi?
Ya, sampai saat ini sebetulnya tiket pesawat tetap menjadi komponen biaya terbesar.
Air yang kemarin yang sudah agak masam ya.
Dan atau menyaksikan langsung proses penyembelihan.
Hah? Nggak pernah lu? Enggak pernah, enggak pernah, enggak pernah.
Minat dari para investor.
Ada investor yang akan menanamkan modalnya di sana.
Iya, tetep gak dimainin gue.
Mungkin ntar aja kalau ada yang pesen mie instan atau es teh dulu.
Karena ini pajak yang dipungut dari konsumen.
Banyak yang Kang Martabak. Dan saya akan belajar untuk bikin martabak yang daging dulu Bang ini ya. Ya.
Apakah tetap mendukung stabilitas makroekonomi ke depan?
Pak Rudi nggak menyangka situasinya akan seperti ini.
Tidak melulu dikenal dengan nasi jamblang atau empal gentong.
Namun tahu tidak bisa langsung dipotong, tapi harus didiamkan beberapa saat.
Mana yang legal formal dan mana etik.
Serta promosi investasi di masing-masing negara.
Sejumlah pengusaha UMKM asal Indonesia mengakui pemasaran hingga koneksi ke pasar internasional.
Ludes diborong pembeli.
Nyocokin jadwal mereka juga susah juga. Oh. Kadang.
Hewan kurban disembelih pada waktu Idul Adha atau pada 10 Zulhijjah.
Terus kayak ya serak aja sih, kayak kakak-kakaknya baik, terus aku coba ikut latihan sekali dua kali juga oke gitu.
Saya pengen dapet, bukan panggilan ya, berdasarkan prestasi gitu.
Yang terjadi di MK dan juga di KPU.
Kenapa kami melakukan ini? Agar kemudian upaya yang kami lakukan itu betul-betul bisa membuka tabir apa yang terjadi.
Jadi akhirnya masyarakat itu teredukasi.
Untuk menjaga kelestarian alam yang ada di Taman Wisata Alam Laut Gugus Pulau Teluk Maumere ini.
CNN Indonesia Newscast segera kembali. Tetap bersama kami.
Menantunya Pak Luhut jadi kasat, Pak Luhut happy dong. Bukan, ya.
Artinya MBTI itu kan juga ada dua hal ya Mbak ya.
Maka tak heran jika Pelabuhan Rakyat Kalimas
Kalau kita bisa flashback ke belakang.
Terus kemudian susah lagi tuh berat loh Mas buat temen-temennya Mas Ganjar mungkin.
Yang juga harus kita kembangkan sebagai unik daripada turisme kita.
Selain untuk menghindari kerja paksa oleh para penjajah di tempat asal mereka,
Anti-Poverty Center atau Pusat Anti Kemiskinan merupakan salah satu kelompok advokasi dan kelompok yang menyerukan peningkatan pembayaran kesejahteraan.
Justru itulah yang kemudian ini jadi persoalan yang diperbincangkan di MK.
Tapi kalau mau yang kacangnya maksimal,
Saya kira itu bisa dijadikan sebagai sebuah sumber.
Dan menyebabkan stres oksidatif serta peradangan.
Nah, itu lebih bagus lagi.
Selain untuk kemanusiaan, ia merasa tubuhnya lebih sehat dengan mendonorkan darah.
Dan sekarang pada posisi 800 meter. Berarti kapal ini diperkes.
Apa yang secara sosiologis terjadi di masyarakat?
Jika tidak bersih, hasil penggilingan beresiko cepat basi.
Kemudian kalau Pak Kartiko sebagai wamen dari BUMN.
And then the supermarkets are passing those on to consumers.
Beranjak dari tempat tidur, warga Kalideres, Jakarta Barat yang akrab disapa Pace Bimo ini langsung menyeduh kopi di dapur.
jika beruntung juleha mengaku dalam sebulan
Saya pikir juga beliau sangat arif.
Berarti dari situ teman-teman yang I merasa berkecil hati dong pastinya.
Jadi saya ikutin itu petualangan Cleo dari awal.
Namun, peserta harus membawa dan memiliki sendiri motocross yang akan digunakan beserta semua peralatan safety-nya.
Undang-Undang Cipta Kerja ini kan kemarin.
Perubahan yang substantif dan perbaikan.
Berbagai julukan disematkan untuk mie instan.
Tak sekedar menjadi arena balap sepeda, Velodrome Rawamangun juga menyediakan sejumlah sarana olahraga lain bagi warga Jakarta.
Kita akan bikin terus karena pusatnya bikinnya di kawasan Kelapa Gading sebelum kita lanjut ke tempat yang jadi khas, tempat martabak Pecenongan.
Bisa juga kapal-kapal kuno yang kandas-kandas atau yang karam-karam itu juga bisa juga.
Kan lu recovery fullnya comebacknya tahun 2017 September tuh.
Kebijakan Bapak Jokowi sudah on the track.
Pada jam makan siang, pembeli nasi timbel ini pun cukup ramai.
Nah, agar air dalam tahu terperas.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mempertimbangkan skema 4 orang dalam.
Baik, Pak Wisnuwardana, tentu saja kita masih berharap dan semuanya juga masih berharap.
Di atas 90-an yang mostly mereka sebenarnya sekarang masih dalam kondisi part time.
Ketinggalan pendidikan pasti ketinggalan semuanya gitu.
Atau juga golongan darahnya yang unik, seperti rhesus negatif.
And mostly classical music untuk mengajarkan atau untuk bermain sama-sama sebagai satu grup orkestra gitu.
Sekitar pantai. Aksi ini dilakukan untuk memberikan semangat kepada pelaku usaha, khususnya UMKM yang
Oh pas tuh, momennya pas dikasih hadiah.
Saat ini telah mencapai 70% dari total 87 buah beskap.
Pemerintah membuat undang-undang satu ini tanpa melibatkan kami-kami di sektor pariwisata.
Oh, ini hanya menguntungkan kelompok tertentu.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di informasi sebelumnya kami sudah menyebutkan bahwa Ampuri telah menyatakan bahwa kenaikan harga hingga 300% ini karena tingkat okupansi yang tinggi.
Ya pemutihan, nah, artinya kalau pemutihan itu.
Yang terletak di Desa Cibiuk Kidul ini.
Mungkin lebih dari 1.000 orang yang hadir.
Oke. Enggak lah, jangan bilang gitu dong.
Saya udah sempet main di Gading Muda, di GSBC, di Cakrawala.
Kabupaten Kudus, Jawa Tengah punya cara sendiri. Mereka menyulap kampung menjadi penuh warna dengan
Tenaga kerja Indonesia secara masif tanpa memandang tingkat pendidikan.
Baik, Bu Dina, ini dari diskusi awal semuanya berjalan dengan lancar.
Satu aplikasi Sirekap di satu TPS lebih dari 300.
Pengusaha UMKM asal Malaysia yang hadir merupakan pengusaha milioner.
Jadi mama tuh ikutan di lapangan gitu, orang tua sendiri.
Nah, di sinilah asosiasi akan mencoba untuk memajukan juga.
Tetapi itu tentunya tidak mudah untuk bisa menarik investasi di Indonesia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Anak anak suka kayak gini gak sih, kayak nambah sendiri.
Hari ini sedang berlangsung proses berlatih para pelajar yang ada di Bali ini.
Sehingga saya mengharap dengan adanya sharing beban.
Ini memang suhunya begitu panas.
Iya, baru gue live sama gue. Tadi udah sebenarnya udah ngobrol agak banyak di live sama 3 Point Jersey. Iya kan?
Pressure hull-nya rusak sehingga barang-barang atau alat-alat minyak milik kru itu semuanya keluar dan menyembul di permukaan.
Jangan sampai nanti hal hal tersebut merugikan salah satu pihak.
Layak tuh dari apa ya? Dari hati mereka.
Jadi jangan dipikir tadi kalau dia datang langsung dia perintah jadi.
Bersama SBS Bahasa Indonesia. Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Nah, untuk mencegah pemalsuan karakter tadi seperti yang Mas Bobi sampaikan.
Kita gunakan bahan pembersih, sabun pembersih yang sesuai dengan kondisi kulit wajah dan tubuh kita.
Tidak membuat mereka kian jumawa.
Apa 25 kilo apa berapa gitu.
2 tahun sudah Abdul Hafi memanggul barang-barang di Pelabuhan Rakyat Kalimas, Surabaya.
Sampai ada yang sore malam anak-anak chat.
Surabaya juga memiliki sejarah panjang sebagai kota pelabuhan legendaris.
Anda.
Yang nanti akan berdampak kepada kenaikan paket umroh.
Ada kamar, ada AC-nya, pendingin udara, begitu ya. Iya.
Dan ini perlu diantisipasi dan dibangun komunikasi yang aktif.
Terima kasih dan sampai jumpa kembali.
Kali ini saya akan mencoba mie kari yang terletak di kawasan Gading Serpong, Kabupaten Tangerang, Banten.
Di panitia angket, saya pernah di dewan.
Paling kayak chatting yang terus-terusannya gitu paling cuma baru malam.
Ini mungkin ada something special gitu kan berarti di seorang Nikita tuh ada something special gitu.
Pada tahap ini, cairan tersisa dalam gumpalan tahu akan keluar sehingga tahu menjadi lebih padat.
Terus kemudian, jangan dong kamu pengkhianat. Oh, enggak.
MUI juga mengeluarkan paduan kurban untuk mencegah peredaran wabah PMK.
Keberadaan tiang kayu jati penopang atap serta tiang jati yang menyangga dinding terluar.
Mindsetnya harus dirubah dong, gitu Mas.
Berkat kegigihannya dalam dunia bisnis, Anggia mampu menyerap banyak tenaga kerja di lingkungan sekitar tempat tinggalnya.
Sementara ayamnya Rp15.000.
Yaitu 780 ribu dalam berapa bulan saja keberangkatan.
Anda melihat karir politik Anda nggak akan redup?
Dan okupansi pesawat-pesawat yang terbang menuju Saudi Arabia.

Yang menganggap dengan meningkatkan pajak.